Bank Indonesia menyiapkan uang tunai senilai 197,6 triliun rupiah untuk penukaran uang selama Ramadan dan Idul Fitri 2022.
Bank Indonesia memastikan masyarakat dapat menukarkan uang tunai melalui 449 titik layanan mobil keliling dan 4.264 kantor bank yang tersebar di seluruh Indonesia.
Mulai 15 Maret hingga 5 April mendatang.
BI membatasi paket penukaran uang maksimal 4 juta rupiah berupa pecahan 50.000 hingga 1.000 rupiah.